Papa bilang sama Al kalau Papa nggak mau melihat Al datang lagi ke rumah.
Dan papa mau ambil semua barang-barangnya Andin dari rumah Al.
Perkenalkan, nama saya Andin Karisma Putri.
Umur saya 29 tahun.
Saat ini saya akan mengajar.
Dengan perkenalan saya?
Ya Gary, ada apa?
Ibu udah nikah ya?
Soalnya tuh pakai cincin, Bu.
Aku benci kamu.
Aku beneran.
aku benar benci kamu
aku benar benci kamu
Jika.
Mendingan kamu pergi deh, Mas, dari sini, Mas. Aku lagi gak mau diganggu soalnya.
Lagi kepengen sendiri. Untuk masalah di luar dari mata kuliah, saya minta tolong untuk
Kalian semua jangan dipertanyakan. Baik kalau gitu, sekarang kita langsung buka aja ya. Kita mulai.
Ada apa sih, Ma?
Sa, Mama ke sini mau membahas soal semalam.
Soal siapa Aldebaran sebenarnya.
Aku juga takut.
Aku dari tadi kepikiran.
Aku takut kalau dia ninggalin aku terus.
Balik lagi sama Mbak Andin, berharap lagi sama Mbak.
Situasi seperti ini, Mama bisa bilang Al sama Andin pasti akan berpisah.
Papa semalam memukul Al saat Al datang ke rumah.
Dan papa mau ambil semua barang-barangnya Andin dari rumah.
Al sama Andin itu udah di depan mata.
Dan yang Mama lebih takutkan.
Gimana kalau sampai Al tahu?
Gimana kalau sampai Al
Tahu siapa yang sebenarnya.
Jangan bahas soal itu di sini.
Mama mau bantuin aku kan?
Mama mau ngelindungin aku kan?
Kalau apa pun itu yang terjadi sama aku kan?
Gak mau kan?
Ngeliat aku menderita.
Kesalahan yang sudah Elsa lakukan memang sangat fatal.
Bahkan dia sudah menghilangkan nyawa seseorang.
Elsa juga sudah membohongi Andin soal anaknya.
Aku tahu sangat tidak baik kalau aku terus-terusan menutupi kesalahan Elsa.
Biar bagaimanapun, Elsa tetaplah anakku.
Dan aku tetaplah seorang ibu.
Gak pernah ada ibu yang bisa melihat anaknya menderita.
Cuma mama yang bisa aku andalkan sekarang.
Kalau bukan mama, siapa yang mau ngelindungin aku, Ma?
Mama janji akan selalu ada di samping kamu, Elsa.
aku senang sekali mama
Jangan melakukan hal yang aneh-aneh lagi.
Kamu gak bisa terus-terusan.
Menghalalkan segala cara hanya untuk memenuhi semua keinginan kamu.
Gak boleh, sayang.
Karena semua itu.
Semua itu hanya membahayakan diri kamu sendiri.
Dan kamu harus belajar.
Kamu harus belajar.
Nawang.
Gak semua yang kamu inginkan.
Itu baik buat kamu.
Kamu harus bisa terima.
Kamu harus bisa terima Elsa.